Penuntut umum merasa benar sendiri dan tampak sangat terganggu ketika dalil-dalilnya diruntuhkan.
Dengan bukti-bukti dan argumentasi hukum yang kokoh.
Sikap merasa benar sendiri ini terlihat dari tuduhan terhadap penasihat hukum.
Yang seolah olah berkontribusi menyembunyikan informasi sebenarnya bersama terdakwa.
Padahal sebagai advokat, penasihat hukum sejak awal berkomitmen menjalankan tugas dan fungsi.
Mengacu pada undang-undang advokat dan bahkan penuntut umum sendiri juga tidak mampu membuktikan.
Apa informasi yang disembunyikan tersebut?
Sikap merasa benar sendiri tersebut tentulah tidak tepat dan tidak pantas dipertahankan.
Dalam sistem peradilan pidana yang menghendaki seluruh bukti, dalil, argumentasi.
Diuji secara objektif dalam proses persidangan.
Dan pengujian tersebut wajib melibatkan dan mendengar secara seimbang.
Dari sisi penuntut umum ataupun penasihat hukum.
dan penyelidikan yang diperlukan